Efek samping vaksinasi COVID-19 yang dilaporkan pada umumnya meliputi pusing, mual, pegal, dan demam.
Namun ternyata mayoritas pasien yang merasakan efek tersebut dipicu oleh pikiran sendiri atau sugesti yang juga disebut nocebo.
Kita simak laporan khas redaksi berikut ini.
Setelah vaksinasi COVID-19 dilakukan, pada umumnya timbul efek samping ringan seperti pusing, mual, pegal, dan demam.
Namun, berdasarkan studi terbaru, banyak pasien yang merasakan efek samping tersebut yang dipicu oleh pikiran atau sugesti yang disebut nocebo.
Sibo merupakan perasaan tidak nyaman yang dihasilkan setelah mendapat pengobatan.
Hal ini disebabkan oleh persepsi negatif yang dipikirkan seseorang.
Penelitian dilakukan pada lebih dari 45 ribu orang.
Yang dibagi dua kelompok, yakni orang yang disuntik dengan vaksin dan dengan suntikan kosong atau placebo.
Dokter spesialis paru Erlang Samudro menjelaskan nocebo pada efek pasca vaksinasi tidak berbahaya.
Biasanya hanya menimbulkan gejala ringan.
Namun, jika sampai terjadi, tetap perlu diberi obat sederhana seperti paracetamol.
Untuk meminimalkan nocebo, Erlang menyarankan agar mengelola pikiran diri sendiri saat menerima vaksin dan lebih berfokus pada dampak positifnya pada tubuh.
Intinya sih harusnya jangan takut akan vaksin dan waspada tetap.
Tetapi hidup seperti biasa aja.
Jadi kalau memang tidak saya tindak, tidak jangan di.
Dirasa-rasain jadi gitu.
Memang agak susah.
Jadi keluhannya sangat subjektif sekali.
Dan gejala pasca vaksin biasanya sih ringan.
Jarang ada yang berat.
Salah satu penerima vaksinasi booster, Lydia, mengaku tidak khawatir akan efek samping pasca vaksin booster.
Ia juga sudah mempersiapkan diri sebelum divaksin.
Enggak sih, saya lihat pengalaman yang kebetulan, alhamdulillah pengalaman pertama sama kedua itu saya nggak ada masalah.
Pusing, pegel pun enggak gitu.
Jadi saya berharap yang ketiga ini walaupun beda obatnya, saya berharap sih nggak juga ada masalah.
Selain itu, ia dianjurkan beristirahat, juga diberi nomor kontak oleh pihak medis jika ada keluhan pasca vaksin booster.